Ibu kota Provinsi Papua Pegunungan berada di Kabupaten Jayawijaya.
Pemerintah yang menganggarkan 2 triliun.
Ada tambahan negara-negara yang kasusnya sudah lebih dari 1.000.
Mungkin Pak Marji ini udah terbiasa Pak ya.
Ini dong buat pesan pesan buat temen temen yang cewek lah terutama.
Dari sebelumnya digelar di Tasikmalaya, Boyolali, Surabaya, dan Yogyakarta.
Apakah nanti akan dimasukkan menjadi bagian dari pembangunan di daerah itu? Atau
Selanjutnya datang seorang laki-laki dengan inisial D berupaya membubarkan kegiatan tersebut dengan cara berteriak.
Atau perusahaan pembiayaan ya kan gitu.
Tapi beberapa kali pertemuan disebut.
Enggak juga gitu. Tapi memang titik sentralnya itu pusatnya adalah memang gerakan ini atau pilihan ini memang dimulai dari perempuan.
Hari ini harga eceran tertinggi dari Badan.
Kalau bisa menerapkan jurus ya.
Sebagian besar pesantren itu mereka tidak mengajarkan itu.
Nah, itu untuk prosedurnya nanti seperti apa, Pak?
Capaian IKU, Indeks Kinerja Utama.
Kalau lihat iklan, apa bener sih ya gitu.
Saya itu dari SMA kelas 2.
Salah satu sentra produksi kerupuk di ibu kota ada di Cikoko, Pancoran, Jakarta Selatan.
Yang sebenarnya sangat besar.
Atau minyak curah, mengingat kita dikenal sebagai negara penghasil CPO terbesar dunia, Pak.
Tapi ternyata kontribusi polusi udara.
Dan kita akan mendorong agar PKPU itu disesuaikan dengan norma baru hasil putusan Mahkamah Konstitusi.
Lama-kelamaan saya berpikir kenapa nggak saya produksi sendiri.
Kita siapkan yankes-yankesnya mana,
Kadang-kadang kan kita juga kalau jalan kan penempatan beratnya di mana atau membawa tas yang berat di satu sisi terus menerus.
Ya mungkin saya setuju banget sih harusnya untuk booster.
Dia bener-bener kayak kasarannya kayak.
They'll come, Minilogue driver who's on Minilogue will also pick up an Uber order, will also pick up another order. Ал.
Jadi intinya memang Bulog sudah berbuat semaksimal mungkin untuk mengeluarkan stoknya yang ada.
Harga rata-rata beras di pasar Surabaya di tingkat konsumen pada 3 Januari 2023 terpantau stabil.
Jadi pemeriksaan yang PCR konvensional ini memang lamanya 6 jam dan harus dilakukan dalam satu kurun waktu batch tertentu.
Nah, beberapa cabor termasuk utamanya di sini dalam konteks inilah cabor sepak bola PSSI.
Jadi tadi saya kira Pak Menteri Perhubungan nanti bisa beliau nambahkan.
Posisi wamen tidaklah sebagai bentuk pejabat karir begitu ya.
Yang penting dia endurance, konsisten. Konsisten endurance.
Terkait dengan sejarah lama begitu.
Tapi itu tidak dilakukan pada saat memberikan kartu kuning kedua.
Ketika pemimpin Mahkamah Konstitusi.
People for half an hour or 40 minutes after they picked it up, or
Serabi satu ini sudah menjadi favorit bagi wisatawan.
Kayaknya saya tahu dapat rekomendasinya nonton itu dari siapa nih kayaknya.
KPU bisa menunjukkan kinerja baiknya sehingga publik juga masih percaya terhadap mereka.
Ini zakat produktif 500.000.
But the actual really significant bit about what we call weaving the Western is the cultural knowledge that's held in the objects.
Buah sukun yang sudah tua paling tidak sudah berusia 4-7 bulan. Buah sukun.
Punya kepentingan terhadap hal tersebut.
Ada siapa itu ya? Masih ada si.
Karena pertama kali kita sebagai masyarakat bisa terbuka.
Ya jelas Israel sendiri juga tidak mau.
Akhirnya masuk pesantren, di pesantren kita ngapalin Quran.
Jadi Kominfo juga akan terus meyakinkan pengawasan.
Terima kasih banyak Timo Tjahjanto, William Chandra, Tatjana Saphira sudah bergabung bersama kami di Showbiz News kali ini.
Parah, Pak. Asli, Pak. Babak belur, Pak. Aduh.
Gue sempet terus apa ya, kayak tekanan, pressure, tanggung jawab kita waktu di tim gede gitu pasti beda ya kan.
Tiap keluarga itu digilir.
Bahkan ketika terjadi migrasi dari teman-teman PAN ke Partai Umat.
Ini lebih prevalensinya lebih tinggi. Kalau situasional seperti apa?
Khusus untuk yang ini, yang apa namanya putusan MK yang ini ya.
Thailand sudah lebih baik ya karena banyak kritik dan.
Apalagi mungkin generasi-generasi milenial, anak-anak muda zaman sekarang, bagaimana memahami konsep dari childfree ini?
Hilang. Tadi saya pikir tuh ketika sudah selesai direbus, sudah tinggal dipotong kayak gitu aja.
Terima kasih dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Yang dari mulai tingkat paling dasar.
Tapi ada yang namanya itu koalisi pejalan kaki, Bung Alfred.
Enggak, enggak. Waktu itu tanding atas nama CLS.
Kira-kira bagaimana di Indonesia untuk menyikapinya?
Kalau ngomongin soal bisnis ini mungkin pertanyaan apa ya?
Sebagainya, atau kerjasama dengan institusi.
Untuk mengisi kekosongan pemerintahan, Mendagri Tito Karnavian telah menunjuk tiga penjabat gubernur di tiga provinsi baru tersebut.
Buktinya sudah ada antrian dari pagi.
Kemudian berikutnya lagi memang tantangan kita ke depan ini membangun ekosistem.
Tentu dibarengi dengan capaian dan target.
Sampai dengan kemudian selesai sidang, semua dipelajari dan dibuat putusannya.
Ini pengalaman saya yang sangat luar biasa.
Terus lu lucunya lu pilih kuliahan di Tangerang, tapi lu masuk profesional Sahabat Semarang lagi, bagaimana tuh?